Ya, selanjutnya kita baru saja mendapatkan informasi, terutama informasi duka pada pagi hari ini.
Innalillahi wa inna ilaihi rojiun, tokoh nasional Kiai Haji Hasyim Muzadi meninggal dunia.
Sebelumnya, Hasyim Muzadi menjalani pemulihan di kediamannya setelah menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Lavalette Malang.
Kiai Haji Hasyim Musyadi sebelumnya dirawat karena gangguan pernafasan akibat batuk yang dideritanya.
KH Hashim Muzadi meninggal di usia 72 tahun.
Semasa hidupnya, ia mengawali karir di bidang politik sebagai anggota DPRD tingkat 1 Jawa Timur tahun 1986 hingga 19.
5 tahun berselang, ia menjadi Ketua Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur hingga 1999 dan menjadi Ketua Umum PBNU tahun 1999 hingga 2000.
Dan di masa pemerintahan Presiden Joko Widodo ini,

Muzadi dipercayakan sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana juga sempat mengunjungi kediaman Hasyim Muzadi di Malang pada Rabu kemarin.